Setelah Pergiwo ditolongin sama Kancil, terus Gatot Kaca bawa terbang Pergiwo. Nah, itulah.
Akhir cerita si Kancil dan Gatot Kaca. Sekarang Jeniper sayang bobo. Iya, Pa.
Ya. Mau tidur sayang.
Bapak udah pulang.
Suruh bapakmu makan.
Parbets, Mam. Parbets. Apaan sih itu?
Ih, parah banget.
Masa aku dipaksa nikah sih sama si Opa?
Kamu dipaksa kawin sama bapak kamu.
Keterlaluan itu orang.
Makanya Mams parbets kan?
Apalagi aku itu disuruh jadi istri keduanya kepala proyek.
Hah? Kurang asem.
Lagian ya, Mams.
Aku tuh gak mau ngerebut kebahagiaan istri pertamanya.
Nanti kalau misalnya aku udah nikah.
Terus aku digituin sama suami aku.
Itu baru namanya anak mama. Pinter kamu.
Lagian ya, Mams.
Si Paps tuh sengaja banget tuh.
Nyuruh-nyuruh aku buat nikah.
Soalnya dia itu kepengen banget jadi kepala mandor.
Supaya naik.
Cuman gara-gara jabatan.
Aku tuh gak mau banget deh.
Kalau misalnya nanti aku jadi ibu rumah tangga biasa doang.
Aku tuh harus kerja.
Aku harus punya duit sendiri.
Karena kalau nanti aku punya duit sendiri.
Nanti pasti suami aku tuh bisa lebih menghargai aku.
Bener kan, Mams?
Kita sebagai perempuan itu harus punya pekerjaan sendiri.
Supaya kita nggak diinjek-injek sama laki-laki.

Tuh harus pergi kerja ke Korea.
Setelah pergi wo ditolongin sama Kancil.
Terus Gatot Kaca bawa terbang pergi wo.
Nah, itulah akhir cerita si Kancil dan Gatot Kaca.
dateng terima kasih
Selalu ada berkahnya.
Kamu tidur di musola.
Dan kamu bisa sholat subuh berjamaah.
Kamu itu orang yang paling gampang ditebak wajahnya.
Perpisahan suami istri itu.
Sesuatu yang diperbolehkan.
Tapi tidak disukai Allah.
Pertahankan pernikahan kamu.
pertahankan pernikahan kamu
pertahankan pernikahan kamu
pertahankan pernikahan kamu
pertahankan pernikahan kamu
pertahankan pernikahan kamu
Seharusnya sekarang ini saya sudah jadi mandor.
Saya punya anak buah banyak.
Tapi semua itu saya korbankan.
Demi Febri, demi kamu, demi keluarga ini.
Tapi asal kamu tahu, saya juga berantem.

karena kamu pengorbanan kamu nggak bisa mencukupi keluarga ini

Penghargaan kamu.
Kamu teh gak pernah menghargai saya.
Kamu yang tidak pernah menghargai saya.
Saya selalu menghargai kamu.
Sejak kamu pulang.
Tidak ada artinya.
Bukan begitu caranya.
Baru bangun, Neng? Enggak.

Pulang.